Presiden terpilih Prabowo Subianto dalam pidatonya menyampaikan ucapan terima kasih kepada media massa.
Pers disebut sebagai bagian terpenting dalam demokrasi meski disebut terkadang meresahkan.
Kita adu argumen, adu gagasan, adu solusi.
Tapi tujuannya harus sebesar-besarnya kepentingan, kebaikan, kesejahteraan, kemakmuran rakyat kita.
Terima kasih media, terima kasih pers, saudara bagian yang sangat penting dari demokrasi.
Saudara melihat kita, memantau kita.
Kadang-kadang sebetulnya kalian juga meresahkan kita juga.
Dengan susah payah nungguin, ya kan?
Jadi saya sekali lagi berterima kasih.
Saudara bagian penting dari demokrasi.
Dengan pers, dengan kamera yang banyak, dengan gadget yang banyak.
Pemimpin-pemimpin politik dan pejabat-pejabat pemerintah.
Mudah-mudahan tidak berani melakukan hal-hal yang tidak baik.